Upaya mencari anggota keluarga yang hilang juga dilakukan oleh Hairudin Siregar.
Sudah lebih dari sebulan, Ervina Lubis, istrinya, meninggalkan keluarga.
Warga Desa Tanjung Sawit, Kecamatan Tapung, Kampar Riau,
Sudah mencari ke rumah tetangga, teman, dan kerabat lainnya.
Namun istrinya tak kunjung ditemukan.
Bahkan akhirnya Hairudin menggelar sayembara.
Bagi yang bisa memberikan informasi keberadaan istrinya,
Hairudin menjanjikan imbalan sebesar 125 juta rupiah.
Jadi mudah-mudahan dengan nilai segitu orang akan serius untuk mencari.
Berapa sekarang, Pak? 125.
Kalau memang itu ditemukan dan bisa menunjukkan di mana tempatnya.
Hairudin mengaku Ervina meninggalkan rumah karena dipicu pertengkaran di keluarganya.
Hairudin berharap Ervina bisa segera pulang dan berkumpul bersama dirinya dan anak-anak.
Tim Liputan, CNN Indonesia.